Ya, pemirsa, tampil memukau saat hari raya tentu ini menjadi keinginan semua orang.
Tidak hanya untuk perempuan saja ya, tetapi juga kaum pria juga sama lah.
Pengen juga ke kampung terus terlihat ganteng.
Prabu udah persiapan apa?
Saya belum ada persiapan, saya sih paling cukur kumis sama jenggot.
Biar terlihat muda ya.
Nah, kira-kira seperti apa ya jenis perawatan kecantikan yang justru banyak diincar jelang Lebaran?
Kami punya liputannya untuk Anda.
Mulai dari gaya busana, tata rambut, hingga kulit mulus yang diharapkan menunjang penampilan saat silaturahmi keluarga.
Tak heran, sejumlah lokasi yang menawarkan beragam kebutuhan Lebaran menjadi incaran.
Tak terkecuali klinik kecantikan.
Ini terbukti dari banyaknya pasien yang datang dan melakukan perawatan meski harganya terbilang cukup mahal.
Seperti yang dilakukan oleh Adelia.
Ia sengaja mendatangi klinik kecantikan untuk menunjang penampilannya saat Lebaran tiba.
Berminyak, tumbuh jerawat menjadi lebih berpotensi.
Maka dari itu saya melakukan facial rejuve ini juga agar lebih glowing.
Kan mau Idul Fitri ini ceritanya gitu.
Permasalahan kulit kering, berminyak, berjerawat hingga penuaan dini menjadi beberapa sebab datangnya pasien ke klinik kecantikan.
Paling masalah kekeringan ya.
Karena asupan cairan kita itu sekarang lebih sedikit ketimbang hari-hari biasa.
Jadi pengen kulitnya agak lembab, lebih lembapan, terus bersih gitu.
Tidak hanya kaum hawa, perawatan kulit dan wajah juga dilakukan kalangan pria.
Terlebih mereka yang ingin menunjang penampilannya saat Lebaran.
Iya, perawatan aja.
Sering cuci muka.
Biar supaya nggak berdebu aja, nggak kusem.
Karena kan kita mau sholat di masjid kan bersalaman, bersilaturahmi lah istilahnya.
Jadi kita harus bersih, harus rapi.
Kalau perawatan sih untuk saat ini belum.
Tapi mau menjelang hari Lebaran 3 hari pastilah perawatan ke pakaian, muka, apalah segalanya.
Biaya perawatan wajah dan kulit bervariasi, tergantung jenis perawatan yang dilakukan.
Mulai puluhan ribu hingga jutaan rupiah.
Kadang-kadang ada sempat terjadinya iritasi, sempat terjadinya gosongnya kulit, ya, tidak puasnya para konsumen kecantikan.
Nah, ini juga tidak menutup kemungkinan gitu, bahkan ada juga yang sampai luka bakar.
Ini cukup harus di warning untuk para konsumen, hati-hati dengan sembarang alat.
Saya sarankan para konsumen jangan
Kita akan kembalikan ke ahlinya, ke orang yang berkompetennya untuk melakukan tindakan tersebut.
Pastikan Anda memilih klinik kecantikan yang terpercaya dan produk kecantikan yang aman untuk digunakan sesuai jenis kulit Anda.
Pahami perawatan yang akan dilakukan dengan berkonsultasi terlebih dahulu dengan dokter yang akan menangani keluhan Anda.
Oke gitu Dokter Yofi. Jadi memang apa namanya sekarang ini selain beli baju.
Kemudian juga ngomongin THR. Ini yang kita lihat dari Google juga di antaranya adalah mereka pengen tampil lebih menawan ketika pulang kampung.
Tapi ada tidak sih sebetulnya cara tampil menawan yang sebenarnya tidak terlalu ribet?
Tetapi juga bisa dilakukan secara praktis oleh banyak masyarakat kita gitu.
Pilihannya mau dilakukan di rumah atau mau dilakukan di klinik.
Jadi kalau datang ke saya pasti dilakukan di klinik ya.
Jadi tergantung biasanya.
Permintaannya apa, sama rentang waktunya biasanya.
Banyak juga yang persiapannya sudah dari 3 bulan sebelum banyak.
Prepare-nya matang ya.
Jadi nanti Lebaran saya harus tampil, listnya udah panjang, begini, begini, begini, begini.
Oke, saya cuman ya baik gitu, asal mau nurut kan, mau merubah gaya hidup biasanya gitu.
Kalau perawatan di klinik ya biasanya paling sering sih antara wajah dan tubuh.
Tubuh itu apa, berat badan mungkin?
Pasti berat badan biasanya.
Karena target juga kadang.
Kadang orang mudah-mudahan pas puasa turun berat.
Jadi pas Lebaran bajunya sudah lebih tampak cocok gitu.
Nanti mungkin akan saya coba tanyakan lagi lebih ke, ini kan kita sudah menjalankan ibadah puasa sebulan nih.
Mungkin ada beberapa hal atau kegiatan kita yang memang berpengaruh sama kulit.
Meskipun listnya banyak, tapi kan belum tentu yang sudah kita listing itu cocok dan juga pas kita lakukan.
Setelah berpuasa, apalagi jelang Lebaran begitu dokter.
Usai jeda, tetap bersama kami di Good Morning.
Jika Inul jadi pacar.
Ku akan ku.
Di sekolah, di rumah. Jika Dao Mingsi jadi pacarku.
Ya, masih bersama kami di Good Morning.
Pemirsa, menarik sekali tadi pertanyaan Daniar.
Apakah ada hubungannya dengan berpuasa sekarang lalu sama kondisi kulit kita begitu ya dok?
Justru karena memang kan ketika puasa kita membatasi asupan cairan.
Terbatasi dengan sendirinya sebetulnya.
Jadi sebetulnya kulit.
Menjadi cenderung kering dan sehingga kematian sel meningkat.
Tapi ada untungnya ketika kematian sel itu terjadi berarti kita merangsang regenerasi kulit.
Nah, di momen itu sebetulnya baik banget kalau kita memasukkan vitamin.
Melakukan perawatan-perawatan sehingga kulit yang muncul nanti akan lebih baik.
Jadi malahan momen itu adalah momen yang bagus untuk meregenerasi sel-sel kulit.
Ya, dengan asupan vitamin juga, makan yang baik.
Maksudnya vitamin yang kayak gimana sih, dokter?
Ya, sebetulnya sih vitamin antioksidan.
Saya lebih menyarankan.
Tapi keseluruhan vitamin itu baik.
Nah, momen yang paling pas juga ketika kita, kan sekarang kita pola makannya akhirnya teratur ya.
Sahur dan buka pasti itu teratur.
Jadi di situ sebaiknya kita memilih makanan yang lebih baik.
Jadi mengurangi toksin yang masuk ke dalam tubuh.
Jadi ada detox yang terjadi ditambah dengan asupan vitamin.
Jadi betul-betul membersihkan tuh luar dalam.
Buang racun pun terjadi.
Kalau itu yang masuk ke dalam tubuh.
Kalau yang kita bisa lakukan di luar, misalkan di kulitnya langsung.
Berarti regenerasi terjadi.
Berarti kan kulit mati banyak.
Satu, kita harus memastikan pengelupasan kulit dengan baik.
Ya, mungkin kalau di rumah bisa scrub.
Kalau di klinik mungkin bisa peeling.
Misalnya seperti itu.
Jadi tidak ada penumpukan kulit mati yang bisa potensi menjadi jerawat.
Atau komedo misalnya gitu.
Nah, yang salah kadang-kadang kita itu mungkin karena aktivitas terlalu padat.
Buka bersama terus ya, terus di luar pulang.
Merasa ah tadi kan sudah wudhu, sudah bersih muka terus.

Wudhu itu kan hanya membersihkan sebagian.
Hanya membersihkan sebagian.
Tapi kalau kita pakai make up, belum debu itu akan menempel.
Jadi besoknya kebawa.
Jadi tetap aja ya pakai make up itu harus segera dihapus ketika sudah selesai.
Kecuali kalau pas pipi pengen cantik juga gitu.
Maunya kan gitu kan.
Sholat subuh bangun habis sahur langsung.
Atau gini, pakai krim oke gak sih dokter?
Pakai krim memang biasanya kita untuk memasukkan serum-serum.
Itu menurut saya tetap wajib.
Kalau untuk perawatan kulit ya.
Tapi kan sekarang ini ada banyak krim-krim pemutih yang instan ya, Prof.
Nah, itu juga harus kita coba apa namanya sama-sama hati-hati nih.
Dengan krim pemutih yang beredar di pasaran.
Mulai dari misalnya kita coba cermati harganya ya.
Apakah murah atau juga bahkan mungkin mahal sekali.
Tapi konsumen dituntut lebih berhati-hati.
Bukan cuma masalah harganya.
Karena kan ada banyak tuh ingredients ataupun komposisi dari krim pemutih tersebut.
agar anda tidak terlalu banyak
Tidak menjadi korban krim pemutih yang tidak aman digunakan.
Mudahnya para konsumen mendapatkan krim pemutih instan di pasaran.
Membuat sejumlah pelaku usaha memanfaatkan peluang bisnis ini.
Tingginya permintaan produk pemutih kulit wajah di Indonesia.
Terlihat dari banyaknya produk yang beredar.
Ya pengen ada perubahan aja gitu sama wajah gitu kan.
Biar kelihatan lebih fresh, lebih bagus.
Ya terlihatnya indah aja gitu sama orang tuh.
Biasa kalau itu aku beli pernah sekali.
biasa kalau itu aku beli pernah sekali

Cuma kan efeknya mungkin apa ya?
Itu 3 hari, 4 hari udah langsung.
Pertanyaannya, apakah krim pemutih yang dijual bebas di pasaran ini kualitasnya terjamin dan aman jika digunakan?
Berbagai macam krim pemutih wajah yang instan banyak ditawarkan di pasaran.
Sekarang saya akan mencoba membeli macam-macam produk krim wajah instan di pasar.
Saya pun mencari berbagai macam krim pemutih instan.
Mulai dari harga 10.000 hingga ratusan ribu rupiah.
Salah satunya yang beredar di sebuah pasar di kawasan Jakarta Selatan.
Tiga sampel krim pemutih yang saya peroleh kemudian diuji di Laboratorium Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia, LIPI.
Setelah melalui uji merkuri, hidroquinon, dan juga metilparaben, ketiga produk ini ternyata positif mengandung merkuri.
Padahal, ketiga sampel krim pemutih sudah memiliki label Badan Pengawas Obat dan Makanan BPOM.
Pertama.
Kita analisa merkuri.
Tadi hasilnya itu ketiga sampelnya itu ternyata mengandung merkuri.
Dan kita tahu ya seharusnya untuk produk krim pemutih itu tidak boleh ada merkurinya.
Kandungan krim yang mengandung merkuri, pada saat kita oleskan di muka, merkuri itu akan meresap ke dalam organ.
Dia akan meresap ke dalam jantung, ginjal, hati.
Dan begitu merkuri itu teresap,
Dia tidak akan bisa diambil kembali.
BPOM mengimbau masyarakat menghubungi nomor hotline BPOM jika menemukan kosmetika yang mencurigakan.
Pastikan produk yang Anda beli terdaftar dalam website Badan POM dan aman jika digunakan.
Ya, nah itu juga penting juga tuh dokter.
Maksudnya mencermati apa namanya kosmetik yang ada.
Apalagi sekarang kan ini online ya.
Jadi banyak banget.
Yang penting murah.
Kemudian kita beli dalam jumlah yang banyak terus kita
Testimoninya bagus. Iya, Testimoninya bagus. Cepat gitu.
Mukanya putih banget.
Gimana tuh dokter?
Ya, kalau saya sih mengajak ya maksudnya masyarakat untuk lebih smart ya, lebih.
Jadi datanglah ke orang-orang yang bisa dipercaya.
Jangan hanya karena testimoni atau iklan atau apa.
Tapi coba tanya lebih lanjut ke orang tersebut.
Apakah dia memang mengerti sekali atau hanya apa ya, katanya katanya.
Gitu ya, paling banyak kan gitu.
Atau ngejar target gitu kebiasaannya.
Jadi mending datang ke dokter atau memang spesialisnya ya.
Kita bisa nggak sih dengan mudah mengenali mana yang aman atau tidak gitu?
Sebetulnya kalau untuk yang sering memegang biasanya udah mulai ketahuan dari bau dan warna tuh ada perbedaan biasanya.
Yang seperti apa yang bahaya?
Tapi sekarang sudah berubah juga ya.
Kadang dulu base-nya tuh lebih warnanya lebih coklat ke gold gitu.
Ketika dioleskan dia ada kayak perubahan warna sedikit gitu.
Tapi kalau sekarang saya lihat yang itu juga mereka udah menyamarkan juga ya.
Jadi sepertinya natural sekali.
Jadi memang sebaiknya tanya ke dokter dulu deh.
Jangan ambil resiko lah.
Jangan ambil resiko karena kalau
Merkuri kan logam berat.
Ketika sudah terserap memang susah untuk keluar lagi.
Perlu proses detox yang sangat spesifik dan tidak murah.
Dan kalau sudah menjadi bersatu dengan tubuh itu sudah.
Daripada cari makeup yang murah, tapi ntar biaya detoksifikasinya mahal lagi ya.
Kalau untuk tadi kan wanita nih lebih banyak.
Tapi pria juga punya masalah yang sama gak sih, dokter?
Karena kalau saya ini, aduh, biasanya nggak.
Awet muda apa sih?
saya justru awet tua ini gak lihat uban kayak begini
Itu kan uban aja, mukanya coba-coba pemirsa di rumah iya gak?
Karena saya nggak terlalu ini gitu dokter, apa namanya.
Ada perasaan dari saya tuh, ah masa sih kalau cowok harus ke klinik.
iya malu gitu
Malu ya? Iya, malu gitu. Itu sebenarnya kayak gitu.
Sebetulnya sekarang sudah banyak sekali laki-laki yang datang ke klinik.
Saya kurang laki-laki.
Karena tujuannya sehat ya.
Jadi bukan masalah estetik kecantikan, tapi kalau pria datang biasanya untuk masalah kesehatan.
Dari mulai biasanya sih perut buncit atau dia juga agak terganggu.
Kan kayak Mas juga kan kerjaannya harus tampil wajah.
Jadi memang berhubungan dengan pekerjaan, bukan masalah gengsi atau nggak gengsi.
tapi gak apa apa ya
Kebutuhan. Oh, nggak apa-apa, datang aja.
Perawatannya juga sama atau ada hal-hal yang berbeda?
Karena kan biasanya kalau wanita sama laki-laki tuh kegiatannya berbeda.
Ya, sebetulnya kalau laki-laki mungkin lebih banyak outdoor dianggap.
Peranan hormon di dalam kulitnya berbeda.
Jadi kremnya juga agak berbeda biasanya.
Itu ya?
Laki-laki biasanya sih cenderung berminyak.
Jadi kita problemnya mungkin lebih ke situ.
Jadi saya nggak bisa tuh pakai apa namanya pembersih atau krimnya istri gitu nggak bisa. Oh ya bis.
Boleh kalau nggak dimarahin sama istrinya.
Nah, sebaiknya laki-laki pakai produk khusus laki-laki.
Jadi pada intinya selain melakukan perawatan secara rutin, secara berkala gitu dokter,
Apalagi sih pesan untuk supaya kita kulitnya tetap cantik.
Jelang Lebaran ya, pastikan air juga cukup.
Pilih makanan ketika berbuka dan sahur itu yang bukan hanya sekedar.
Iya, atau lapar mata sebelumnya.
Karena itu kesempatan bagus untuk meningkatkan detoksifikasi.
Iya, gorengan nono, yang dessert-dessert yang high gitu jangan dulu.
Terus tidur yang cukup.
Meskipun kita kan memang beribadah sampai Ya, tidur yang cukup.
iya tidur ya
Tidur harus cukup.
Apalagi ya, oh, emosi juga dijaga.
Ya, karena kalau kan mumpung kita lebaran puasa nih.
Kita dengan menjaga emosi kita menurunkan kadar stres.
Kadar stres itu juga berpengaruh buat kulit.
Kalau stres kita tinggi, kulit kusam.
Oh. Jadi nggak boleh marah-marah ya dan.
Saya emang pernah marah-marah apa?
Jadi Pak Denny kan sekarang tinggal seminggu lagi nih dokter.
Masih cukup lah ya waktunya untuk meregenerasi kulit dengan baik.
Belum sempat terapi, mending datang ke
datang ke center ya
Kita akan pakai terapi-terapi yang lebih cepat tapi lebih aman.
Oke dokter, terima kasih banyak sudah berbagi di Good Morning.
Semoga pemirsa di rumah setelah menyaksikan perbincangan kita di Good Morning.
Tiba-tiba semuanya tampil menawan.
Iya dong, setelah itu kan jadi bisa menarik perhatian banyak orang ya pada saat Lebaran nanti.
Nah, usai jeda kami punya informasi lain soal 4 tahun tanpa merilis album grup vokal asal Bandung.
Ternyata tengah menyiapkan karya terbaru mereka.
Tetap bersama kami. Di rumah memandang kagum pada dirinya dalam layar kaca. Apakah mungkin seorang biasa menjadi pacar?